Penumpang anak ini menangis histeris.
Sesaat setelah diturunkan dari angkutan.
Biro travel gelap di pos penyekatan.
Cijolang, Banjar, Jawa Barat.
Ia ketakutan ketika diminta menjalani
Tes swab antigen oleh petugas medis.
Anak perempuan ini tetap menolak sambil
Bersama 9 penumpang lain,
Pemudik asal Bekasi ini terjaring petugas penyekatan.
Di pos perbatasan Jawa Barat, Jawa Tengah.
Meski dilarang mudik, mereka sengaja menumpang.
Travel gelap demi bisa pulang.
Ke Cilacap, Jawa Tengah.
Sopir travel menyebut tidak melanggar aturan.
Karena mengantar warga pulang kampung.
Ia juga mengaku beberapa kali mengantar warga Jakarta.
Dan Bekasi ke kampung halaman.
Aksi kucing-kucingan dengan polisi.
Dilakukan pengemudi dengan memantau.
Titik pos penyekatan.
Pemudik baru melintasi pos penyekatan.
Ketika petugas beristirahat.
Ya, udah tahu larangan mudik?
Udah, kita kan nggak mudik, pulang kampung. Pulang kampung.
Bayarnya berapa per orang?
Ada yang 300.
Ada yang dua.

35, variasi nggak sama.
Travel gelap yang melanggar larangan mudik.
Kemudian diberikan sanksi tilang.
Semua penumpangnya diwajibkan.
Melakukan tes swab antigen sebelum dipulangkan.
Ke kota asal.
Modus yang digunakan, pengemudi mengaku.
Membawa keluarga, tetapi setelah diperiksa.
Alamat yang tertera di KTP berbeda.
Di Bekasi, Jawa Barat, Selasa dini hari,
Ribuan pemudik menjebol penyekatan di
Perbatasan Karawang Bekasi.
Sejumlah pengendara sepeda motor yang
Sempat diminta memutar arah, lolos dengan
Anggota Polres Metro Bekasi kembali.
Membuka penyekatan karena kendaraan yang
Antre hingga 5 km.
Meski lokasi penyekatan ditambah, jumlah
Kendaraan yang terus meningkat membuat
Kalau diputar balik apa yang Mas lakuin?
Saya nekat Bismillah aja itu demi anak saya semuanya. Semua demi anak, demi anak, demi anak. Mereka nggak tahu mikir apa. Udah berapa lama Mas pulang-pulang?
Mas? Saya udah 2 tahun ketemu anak saya. Di pos penyekatan Tanjung Pura.
Karawang, polisi menangkap dua terduga.
Provokator mudik. Salah satu di antaranya.
Positif menggunakan obat terlarang.
Polisi sempat mengejar pengendara yang
Diduga mengajak pemudik lain menerobos.
Posko penyekatan. Ada dua orang yang kita
Amankan yang pertama memprovokasi untuk.
Pemudik melawan arus dan kemudian kita.
Amankan, kita temukan ada indikasi.
Seperti menggunakan obat-obatan terlarang.
Petugas juga menangkap 3 pemudik di
Pos penyekatan Jalan Raya Kedung Waringin.
Bekasi. Tiga pengendara sepeda motor asal
Tangerang dan Bekasi ini diduga.
Memprovokasi ribuan pemudik lain untuk
Terobos barikade petugas Selasa dini.
Dari Bekasi. Ke mau ke Hah? Batang. Mana? Batang. Batang.
Ini abang kenapa bang ini bang? Biasa, Pak.
Kenapa Abang ditahan ini? Nggak tahu, Pak.
Hah? Kurang tahu, teriak-teriak tadi, Pak. Oh.
Teriak terus ditangkap.
Cuman saya minta tolong bukain doang itunya jalannya. Terus? Udah gitu aja. Abang mau arah ke mana, Bang?
Pulang. Ya tahu sih. Kenapa emang masih mudik?
Petugas juga bersitegang dengan
Ratusan pemudik yang mencoba melawan arus.
Dari arah Jakarta menuju Karawang demi
Menghindari penyekatan. Pemudik yang
Didominasi pengendara sepeda motor.
Akhirnya membubarkan diri setelah.
terlibat adu mulut dengan petugas.
Penyekatan di jalur utama Pantura Subang.
Dari arah Jakarta menuju Cirebon pada
Selasa dini hari juga diserbu ribuan.
Pemudik. Mereka menunggu berjam-jam agar
Petugas membuka penyekatan.
Hal ini berdampak lalu lintas macet parah.
Ini tuh menurut aku tuh solusi yang malah menambah masalah ya.
Ini tuh bukan solusi terbaik dengan cara.
Ya gimana ya, orang Cina aja bisa datang, apalagi ketahuan positif lagi.
Gimana sih aduh pemerintahnya tuh? Sesama Indonesia masa nggak bisa sih?
Tolonglah kasih solusi yang bisa memecahkan masalah.
Jangan makin menambah masalah seperti ini.
Jumlah pemudik yang mengendarai sepeda motor.
Membludak pada malam hingga dini hari.
Petugas bersenjata dan ranjau paku.
Disiapkan untuk mengadang pemudik.
Tim Liputan CNN Indonesia.